Kami tetap melakukan penjagaan dan juga akan melakukan kegiatan patroli untuk memastikan tidak ada orang yang akan melakukan tindakan tersebut di wilayah Jogja.
Siapkan masih penjagaan satu kompi kita siapkan di sini untuk melakukan penjagaan dan juga selain penjagaan juga melakukan patroli di seluruhnya yang ada di sini.
Dan seluruh wilayah.
Polres-Polres berkoordinasi dengan Polres Klaten, Polda Jawa Tengah untuk juga melakukan koordinasi sehingga bisa mengamankan situasi yang ada di wilayah Yogyakarta.